Ya, momen politik banyak terjadi menuju tangga Pilpres 2024 terbaru yang tadi sudah disampaikan.
Partai Gerindra dan juga PKB bertemu dan meluncurkan nama Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto dan Muhaimin Iskandar disebut sudah tukar cincin untuk Pilpres 2024.
Manuver Gerindra dan PKB ditanggapi beragam oleh parpol lain hingga elit Demokrat menyebut keduanya ibarat kawin paksa.
Benarkah demikian? Bagaimana nasib Demokrat yang sebelumnya dikabarkan berkoalisi dengan PKB dan juga PKS?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang bergabung, semuanya dari luar studio.
Ada Bung Dahnil Anzar Simanjuntak, Jubir Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dan juga ada Bong Renanda Bakhtar, Wasekjen DPP Partai Demokrat.
Dan juga Bang Hasan Nasbi, pendiri Cyrus Network.
Selamat malam, Bapak-bapak, apa kabar?
Baik, saya akan langsung ke Bang Daniel terlebih dahulu dari Partai Gerindra yang kemarin cukup membuat kejutan publik di tanah air.
Bang Daniel, karena pertemuan antara Pak Prabowo dan juga Pak Muhaimin ternyata membuahkan kesepakatan.
Tapi kita belum mengetahui sebetulnya bentuk kesepakatan itu sejauh mana.
Apa yang disepakati dari pertemuan antara dua ketua umum partai politik ini, Bang Daniel?
Bung Reinhard, pada prinsipnya kita akan memasuki tahun politik.
Dan semua partai politik, semua tokoh politik berusaha untuk saling berkomunikasi, bersilaturahim, bertaaruf lebih dekat untuk membuat kesepahaman dan kesepakatan politik bersama.
Dan yang kedua tentu upaya silaturahim, komunikasi politik tentu dibangun dengan niat yang baik, dengan praduga yang baik, bukan.
Bukan dengan praduga dan niat yang buruk.
Jadi kami tidak punya pretensi untuk menuduh partai lain yang bersilaturahim dengan tuduhan macam-macam.
Itu bukan posisi Pak Prabowo dan itu bukan kebiasaan Partai Gerindra.
Itu kebiasaan kami dan niat baik berkomunikasi dengan siapa pun.
Yang ketiga terkait dengan pertemuan dengan Caimin.
Dan PKB seperti disampaikan Pak Prabowo tentu sudah kita temukan titik-titik kesepakatan untuk bekerja sama.
Apa itu titik kesepakatan bekerja sama dengan Partai Kebangkitan Bangsa?
Kita bersepaham bahwasannya pemilu dan pilpres, pileg, pilpres, serta pilkada di dua ribu.
Itu harus di.
Dijadikan ajang kontestasi yang menggembirakan.
Ajang kontestasi yang mempersatukan.
Yang kontestasi kalau dalam bahasa saya misalnya dalam agama saya.
Itu jadi ajang fastabiqul khairat.
Ajang berlomba-lomba dalam kebaikan.
Dan posisi itu yang menjadi kesepakatan kita bersama.
Dan itu juga kita komunikasikan dengan partai.
Partai yang lain, termasuk dengan Pak Surya Paloh sebelumnya.
Sebelum-sebelum dengan Ibu Mega dan seterusnya.
Jadi ini terus ingin kita lakukan.
Nah, terkait secara teknis apakah kemudian kita akan berkoalisi secara permanen.
Dalam tanda kutip menjelang pemilu nanti tentu masih banyak prosesnya yang harus dilakukan.
Karena semua partai, semua tokoh tentu.
Ketika memutuskan untuk berkoalisi dan berpasangan dengan partai dan tokoh tertentu.
Tentu semuanya ingin menang.
Dan kalkulasi jangka pendek dan jangka panjang itu masih dan terus dilakukan.
Jadi belum ada yang final, semuanya masih dalam proses.
tadi sudah saya sebutkan dalam istilah ta'ar politik atau political ta'aruk kira kira begitu

political ta'aruk kira kira begitu oke tapi yang berbeda bang daniel political ta'aruk kira kira begitu
Oke, tapi yang berbeda, Bang Daniel, political ta'aruf.
ini dianggap ini dianggap ini dianggap ini dianggap ini dianggap ini dianggap ini dianggap ini berbeda
Ini sudah muncul nama koalisinya yang kemudian menjadi highlight pemberitaan.
Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya. Artinya kan ini kemungkinan ditangkap oleh publik.
Ini cukup serius begitu ya. Berbeda ketika pertemuan dengan tokoh-tokoh partai yang lain yang memang hanya belum ada sebuah nama yang dimunculkan atau sebuah kesepakatan. Setelah ini.
Apakah memang duet Prabowo Caimin ini menjadi pilihan yang akan menjadi langkah politik dari Partai Gerindra bersama dengan PKB ke depan menuju 2024?
Pak Prabowo dan Partai Gerindra berkomunikasi dengan serius.
Bertaaruf dengan serius dengan semua tokoh dan dengan semua partai.
Dengan PDI Perjuangan, dengan PKB, dengan Nasdem, PKS.
Termasuk komunikasi dengan partai partai yang lain itu dilakukan dengan.
Dengan porsi yang sama.
Jadi yang kalau kemudian muncul istilah atau sebutlah nama koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Itu adalah salah satu ekspresi yang ingin ditunjukkan ke Cak Imin dan Pak Prabowo.
Bahwasannya kita punya komitmen yang sama.
Titik temu ada di dua partai ini dan di dua tokoh ini.
Dan upaya untuk apa?
Memasangkan keduanya atau berkoalisi tadi saya sebutkan masih membutuhkan proses yang panjang.
Kalkulasi yang cukup matang.
Jadi kita masih terus berproses dan kami yakin pada titik tertentu.
Pada momentum yang tepat kita akan menemukan kesepakatan yang final.
Oke, jadi kesepakatan final itu sekali lagi tinggal menunggu waktu untuk deklarasi.
Mungkin begitu ya Bang Daniel. Saya ke Bang Renanda sekarang.
Bang Renanda, saya masih ingat beberapa hari yang lalu.
Kami juga mengangkat dialog soal rencana koalisi PKB, PKS, dan juga Partai Demokrat yang merapat begitu.
Nah, kemarin justru kita melihat pertemuan yang menghasilkan kesepakatan antara Gerindra dan juga PKB.
Apa tanggapan Demokrat ketika ini sudah menjadi isu nasional yang kemudian dianggap sebagai sebuah cikal bakal koalisi?
Antara Gerindra dan juga PKB?
Baik, jadi begini.
Kami melihatnya bahwa politik ini dalam konteks Pilpres 2024 masih amat sangat cair ya.
Dan jadi tentu kesepakatan yang kami sudah awali kemarin dengan PKB dan PKS itu juga.
Prinsipnya adalah kita mengusung kesetaraan, kemudian juga saling menghargai.
Menghormati kedaulatan partai masing-masing.
Dan tentu kami juga sangat paham bahwa menuju 2024 ini kan masing-masing partai juga harus juga meningkatkan elektabilitas partai.
Sehingga tentu apa yang dilakukan oleh Caimin, PKB tentu sangat kami pahami juga.
Karena kita juga memahami bahwa ke depan bisa saja sebenarnya Cak Imin ini juga membujuk sebenarnya teman-teman di Gerindra.
Untuk marilah kita sudah mengawali dengan Demokrat dan PKS.
Kenapa tidak Gerindra, partai-partai lain juga.
Bukan tidak mungkin kita bisa bangun.
kita bisa memiliki komunikasi yang baik
Kita mencari juga tadi disebutkan Bung Daniel juga titik-titik kesepahaman.
Tapi yang jelas bahwa kita masih mempelajari semua.
Dan saya rasa juga apa yang dilakukan oleh Gerindra tentu tidak salah juga.
Jangan sampai juga nanti orang melihat bahwa semua sudah mulai ada kutub-kutub masing-masing, poros masing-masing gitu ya.
Kemudian Gerindra kan juga jangan sampai kelihatan tidak punya teman.
Jadi semua yang dilakukan menurut saya sah-sah saja.
Ini masalah persepsi.
Kita juga paham.
Dalam politik tentu harus ada gimmick-gimmick.
Ada gestur-gestur politik yang harus ditampilkan.
Sehingga tentu ini kita ingin memikat juga konstituen kita, masyarakat.
Bahwa memang partai politik kita sebenarnya sudah menjalankan sesuatu budaya politik yang baik.
Artinya bisa kemudian tidak ada lah.
Kemudian saling ribut, saling serang dan seterusnya.
Semua komunikasi cair bisa dilakukan oleh partai mana ke partai.
Begitu juga dilakukan oleh Demokrat.
Kita juga sudah banyak melakukan komunikasi.
Pendekatan kepada teman teman partai lain tentu.
Sekali lagi tadi dasarnya adalah kita ingin ada kesetaraan.
Tidak ada paksaan.
Saling menghormati kedaulatan partai masing-masing.
Dan kemudian juga tentu kita paham.
Ini masih panjang jalannya.
Tentu kita tidak bolehlah kemudian membatasi ruang gerak atau juga gimmick-gimmick politik.
Kemudian pendekatan-pendekatan juga yang dilakukan oleh.
PKB, PKS, dan mungkin partai partai lain juga.
Karena sangat mungkin juga kami dalam waktu dekat juga akan membuka komunikasi dengan teman teman negeri.
Gerindra, dengan Nasdem sudah ya.
Mungkin juga dengan PDIP.
Ini kan juga masalah waktu mungkin ya.
Kita kan harus membangun politik dan peradaban politik yang baik.
Sehingga kita bisa tunjukkan bahwa tidak ada yang namanya partai A.
Anti dengan partai lain itu kan tidak seperti itu.
Ini yang kita lihat hari ini.
Saya rasa ini kita patut bersyukur.
Dengan apa yang sudah dilakukan oleh teman-teman.
Di partai-partai lain juga.
Selain oleh Demokrat.
Jadi Bung Renanda, Anda melihat pertemuan antara Pak Prabowo, antara Gerindra dan juga PKB ini serius?
Atau hanya gimmick politik?
Kan sebenarnya kita bilang tadi.
Kalau kita lihat pernyataannya kan ini tukar cincin begitu ya.
Kalau tukar cincin ini kita tahulah masih ada proses-proses selanjutnya.
Tentu kita sangat memahami.
Kita juga sangat juga mengerti bahwa Caimin juga kan merupakan kader terbaik di PKB.
Dia juga harus mendengarkan aspirasi dari konstituen dan juga kader-kader partai di seluruh Indonesia.
Ya, untuk dia juga bisa menjejaki kemungkinan untuk maju sebagai capres.
Tentu tidak salah.
Begitu juga kader-kader terbaik partai lain seperti Pak Prabowo di Gerindra, kemudian juga partai-partai lain lah ya.
Jadi saya rasa ini nggak ada yang luar biasa lah.
Nggak ada yang juga harus Demokrat melihat ini sebagai sesuatu, misalnya katakanlah, oh ini ancaman.
Atau bagaimana, ke mana.
Komunikasi yang kita bangun bertiga itu tidak ada masalah.
Oke, baik, menarik.
Saya ke Bang Hasan, pandangan Anda dari luar, Bang Hasan.
Sesuai dengan judulnya, setelah tukar cincin Prabowo dengan Caimin, dalam tanda kutip tukar cincinnya.
Apa impact-nya begitu?
Apa impactnya terhadap peta konstelasi politik?
Apa impactnya terhadap kedua partai antara PKB dan juga Gerindra?
Atau partai-partai yang sebelumnya disebutkan sudah ada penjajakan koalisi dengan Demokrat, PKS, dan juga PKB?
Ya sayangnya kita belum melihat proses tukar cincinnya ya.
Jadi kalau Cak Imin kan memang suka yang ramai kayak gitu kan.
Jadi sebelum mengaku tukar cincin dengan Pak Prabowo juga bilang ada koalisi semut merah dengan PKS.
Kemudian ada penjajakan juga dengan Partai Demokrat.
Mungkin juga besok akan ada koalisi perjuangan.
Untuk Kebangkitan Bangsa kalau ketemu dengan PDIP.
Mungkin seperti itu.
Ya, tapi selama memang belum ada perjanjian hitam di atas putih, memang partai-partai ini tentu akan menjajaki dulu.
Mana calon pasangan koalisi yang terbaik bagi mereka.
Tentu dengan berbagai pertimbangan.
Tapi saya memang merasa kalau misalnya partai seperti PKB misalnya.
Mungkin akan lebih mudah bertemu dengan Gerindra karena diskusinya nggak panjang.
Kalau dengan Gerindra kan tentu capresnya dari Gerindra, Pak Prabowo.
Iya, cawapresnya bisa mereka diskusikan, tapi leader koalisi juga Gerindra.
Kalau ketemu dengan PDIP, kan nanti leader koalisinya pasti PDIP, capresnya dari PDIP.
Tapi kalau misalnya bertemu dengan PKB, PKS, dengan Demokrat, itu pembicaranya lumayan panjang itu.
Siapa, cawapresnya siapa, leader koalisinya siapa.
Karena kursinya kan hampir sama besar.
Ya kan, PKB 58, Demokrat 54, PKS 50.
Jadi dari sisi partai mungkin PKB lebih besar.
Tapi dari sisi sosok leadership mungkin Pak SBY jauh lebih mumpuni.
Jadi diskusi mereka akan cukup panjang dan cukup alot untuk bisa ketemu pada sampai kata koalisi.
Kalau saya melihat mana yang lebih simpel jalannya, tentu lebih simpel jalan.
Gerindra dengan PKB atau PDIP dengan PKB.
Begitu dibandingkan dengan tiga partai ini bertemu.
Menurut saya partai tengah ini akan sangat panjang dan sangat alot untuk membentuk koalisi karena mereka hampir sama besar.
Sementara kalau mau bikin koalisi itu harus ada porosnya.
Harus ada ketua kelas gitu.
Baik, Bang Hasan, jadi konsep yang tadi disampaikan juga Bang Renanda bahwa sebelumnya penjajakan tiga partai ini, Demokrat, PKS, PKB, ini mengedepankan konsep kesetaraan, equalitarian.
itu dalam konsep praktik
Dalam konsep praktik koalisi menurut Anda sulit untuk terjadi karena semuanya punya hampir suara yang sama dan ada di papan yang sama, papan tengah.
Kalau diskusi berbicara mencari kesepahaman dalam berbangsa dan bernegara menurut saya nggak sulit.
Tentu itu nggak sulit.
Soal gagasan tentu itu nggak sulit.
Tapi ketika sudah praktek menentukan siapa yang jadi nomor satu, siapa yang jadi nomor dua, dan harus ada yang memimpin kan.
Bang Daniel tahu itu.
Kalau ajaran Nabi juga dua orang berjalan juga satu harus diangkat jadi pemimpin.
Apalagi ini tiga partai mau berkoalisi, nggak ada pemimpin, nggak mungkin.
Sama rata sama rata, saya itu secara praktik itu susah untuk ditemukan.
Karena harus ada yang mengarahkan kan.
Harus ada yang juga bisa veto gitu supaya koalisi itu bisa berjalan.
Jadi memang kalau menurut saya yang di tengah-tengah ini walaupun tidak tertutup sama sekali kemungkinannya.
Tapi.
Jauh lebih mudah mereka bergabung dengan mitra koalisi yang sudah bisa jadi tulang punggung.
Misalnya ketemu dengan Golkar, ketemu dengan Gerindra, atau ketemu dengan PDIP.
Dibanding mereka duduk berempat gitu, termasuk Nasdem kan.
Dibanding mereka duduk berempat itu jauh lebih sulit lagi menurut saya.
Oke, jadi saya break dulu, nanti saya akan ke Bung Renanda.
Kalau begitu sebagai partai papan tengah sekarang Demokrat ke mana kemudian arah koalisinya?
Ini setelah melihat ada kemungkinan PKB dengan Gerindra dan juga sudah ada KIB.
Apakah setelah momen itu akan mulai mengkalkulasi kembali?
Atau masih ada peluang melanjutkan PKB, PKS, Demokrat dan mungkin ditambah dengan Gerindra?
Kita jawab break terlebih dahulu, kita jawab nanti.
Kami akan segera kembali.
Baik, saya langsung ke Bang Renanda dari DPP Partai Demokrat.
Jadi langsung saja Bang Renanda, bagaimana kemudian setelah ini arah koalisi Partai Demokrat?
Apakah masih punya harapan melanjutkan dengan PKS dan juga PKB?
Atau mencari rekan atau partner koalisi yang lain?
Oke, sebelum saya jawab itu, Bu Reinhardt ya, perlu saya sampaikan bahwa kami juga mencermati.
Ya, rilis yang dibuat oleh Economist Intelligence Unit yang menempatkan Indonesia itu sebagai negara ke-64 demokrasinya, kualitasnya di dunia.
Artinya kita ini mundur dalam 14 tahun terakhir, ini terburuk begitu.
Terutama dalam masalah sipil dan budaya politik.
Dan kemudian juga kita tahu bahwa tingkat kepuasan terhadap kinerja Jokowi Maruf ini kan juga makin turun ya.
Di Januari Februari 2022 ini.
Masih 71%.
Artinya kita melihat bahwa ini sesuatu isu yang serius dan harus kita address ke depan dalam membangun konteksnya koalisi pilpres juga.
Jadi yang kami usung sebenarnya adalah semangat untuk perubahan dan perbaikan.
Karena kita melihat bahwa memang tentu tidak seluruhnya buruk ya kinerja Pak Jokowi dan Pak Maruf.
Tetapi banyak hal sebagai catatan kami memang.
Perlu segera diperbaiki dan juga harus ya kita merubah sesuatu yang lebih baik ke depan.
Nah, jadi semangat yang kami usung dalam membangun koalisi adalah menyamakan dulu persepsi dengan teman teman partai lain.
Bahwa kita memang harus punya pandangan yang sama bahwa yang kita usung dalam koalisi ini adalah semangat untuk perubahan dan perbaikan.
Nah, tentu dalam hal ini ada saja mungkin partai yang melihat bahwa apa yang harus dirubah gitu.
Ini sudah bagus, arahnya sudah baik, apa yang harus diperbaiki.
Nah, dalam hal ini tentu agak sulit bagi Demokrat bisa kemudian berjalan bersama beriringan dengan pandangan-pandangan seperti itu.
Namun kami percaya bahwa sejalan dengan memang ke depan ini, ya tentu kita harus melakukan perubahan dan perbaikan.
Sehingga apa yang dilakukan dan dikomunikasikan oleh partai-partai kemarin ketika kami berkomunikasi dengan teman-teman di PKB dan PKS.
Ada pandangan yang sama terhadap hal itu.
Tentu yang paling penting sekarang adalah bagaimana membuat koalisi ini juga nyaman bagi semua anggota di dalamnya.
Itulah yang makanya kita sebut di mana kesetaraan, saling menghormati, tidak ada paksaan, kemudian juga sangat memahami dan menghormati kedaulatan partai.
Itu kita letakkan paling atas.
Sehingga dalam membangun komunikasi tidak ada yang menjadi super body.
Betul, ada Pak SBY tentu sebagai patron kita ya di sini.
Sebagai bapak bangsa, dan beliau tentu juga memberikan pandangan-pandangannya dalam pembicaraan dan komunikasi-komunikasi ke depan ya.
Dalam membangun persamaan ke arah koalisi.
Namun sejauh ini kami puas dengan apa yang dicapai dalam komunikasi kita.
Baik di tataran katakanlah ketua umum Pak SBY gitu ya, dengan ketua umum partai-partai teman sahabat-sahabat yang lain.
Begitu juga kita melihat dalam komunikasinya kemudian dilanjutkan oleh antar sekjen.
Ini juga sangat kondusif, sangat positif.
Jadi kami sangat bersemangat melihat bahwa banyak teman-teman yang melihat apa yang kami lihat.
Sama dalam kita melihat mengadres isu-isu masalah nasional.
Dan kemudian juga kita sama-sama melihat bahwa memang ke depan ini bangsa ini butuh perbaikan dan perubahan.
Oke, nah kalau narasinya adalah perubahan dan perbaikan.
Artinya sulit dong bagi Partai Demokrat untuk berkoalisi dengan partai-partai pemerintahan saat ini.
Termasuk Gerindra dan juga PKB misalnya.
Itu kan bagian dari pemerintahan Pak Jokowi juga, Bung Renanda.
Betul, betul. Begini, Bung Reinhard. Tentu 2019 akan sangat berbeda dengan 2024 ya.
Kita tahu Pak Jokowi sangat kuat pada saat itu posisinya.
Namun kan 2024 kita tidak punya incumbent ya.
Dan semua saya rasa juga bisa melihat faktor-faktor faktual di lapangan maupun kondisi real bangsa kita.
Bahwa memang ada hal-hal yang harus dirubah dan diperbaiki.
Jadi ke depan kami sangat yakin bahwa teman-teman juga bisa melihat hal yang sama.
Punya juga pemikiran dan semangat yang sama.
Sehingga menurut kami tidak sulit nanti ketika, ya tentu tidak mungkin hari ini, ya.
Tetapi mungkin di tahun depan kita mulai bisa lebih serius lagi.
Membahas bagaimana apa yang membuat apa yang harus kita samakan.
Definisi perubahan dan perbaikan tentu harus kita samakan.
Itulah proses yang akan terus kami jalani.
Masalah tukar cincin dan segala macam itu.
Menurut saya itu juga ya masalah gimmick lah gitu ya dalam istilah itu.
Karena kita tahu kalau kita pakai idiom lain juga, ya selama belum ada janur kuning melengkung.
Berarti kan semua komunikasi masih cair gitu, Bung Renhat.
Semua baik-baik saja saya rasa.
Oke, baik. Saya ke Bang Daniel.
Bang Daniel, Anda punya pandangan yang sama bahwa persepsi soal koalisi harusnya kemudian atau dibangun dengan
Untuk perubahan dan juga perbaikan.
Ya, saya pikir semua pihak menginginkan ada perbaikan ya, itu otomatis.
Dan kita bersepakat terkait dengan itu.
Pada saat ini banyak hal yang sudah berjalan dengan baik.
kemudian tentu ada juga yang perlu diperbaiki bersama sama

Tentu ada juga yang perlu diperbaiki bersama-sama.
Jadi semangatnya tentu dalam konteks Pak Prabowo ketika.
Membangun komunikasi politik dengan semua pihak.
Itu adalah pertama tentu semangatnya kita tidak menginginkan pilpres, pileg, dan pilkada kita di 2024 nanti.
Itu penuh dengan kesuraman dan kengerian.
Kita menginginkan ada kompetisi yang dan pemilu, pilpres, dan pilkada yang menggembirakan.
Jadi demokrasi gerakan, demokrasi yang mempersatukan.
Bukan demokrasi yang kemudian memecah belah kehidupan berbangsa dan bernegara.
Itu poin paling penting yang banyak dibicarakan Pak Prabowo ketika ketemu dengan pimpinan partai politik dan tokoh-tokoh politik dalam konteks Pilpres 2000.
Nah, kesepahaman itu dulu kita garis bawahi.
Nah, baru kemudian kita bicara hal-hal yang teknis terkait dengan pemenangan pemilu dan sebagainya.
Dan tentu Gerindra tadi saya sebutkan dan Pak Prabowo sangat terbuka dengan semua pihak, semua tokoh.
Saya pikir kalau ada tokoh politik pada saat ini yang punya pengalaman panjang.
Bekerja sama dengan banyak komponen.
Banyak partai politik dan banyak tokoh politik.
Salah satunya adalah Pak Prabowo.
Dan tentu dalam sejarah, dalam track record Pak Prabowo dan Partai Gerindra itu mampu bekerja sama dengan semua pihak.
Dari semua pandangan, dari semua latar belakang politik.
Oke, mungkinkah kemudian koalisi ini nantinya juga mengajak Partai Demokrat, Bung Daniel?
Jadi semua pihak tentu ingin dalam konteks kita ingin.
Berkompetisi dan tentu kita ingin menang pilpres, pileg, dan pilkada.
Tentu kita ingin mengajak semua komponen bangsa, semua partai politik yang punya platform yang sama.
Dalam konteks tadi yang poin pertama yang saya sebutkan.
Jadi Demokrat, PKS, PDIP dan sebagainya.
Pak Prabowo dan Partai Gerindra.
Oke, saya ke Bang Hasan kalau begitu.
Bang Hasan, apa yang Anda lihat sekali lagi dari pertemuan antara Pak Prabowo dengan Pak Muhaimin Iskandar?
Selain Anda melihat bahwa ini memang peluangnya cukup besar ya, mungkin lebih mudah untuk jalan sebagai sebuah koalisi.
Tapi ini cukup menarik karena belakangan juga kita melihat.
Ada upaya dari Pak Prabowo Subianto untuk mendekat ke kelompok.

Apakah ini juga menjadi bagian inline dari upaya tersebut kalau dalam konteks penjajakan untuk 2024?
Jadi seluruh partai di luar PDIP itu butuh teman untuk bisa mengusung capres.
PDIP meskipun dia bisa mengusung sendiri, saya juga nggak yakin dia akan jalan sendiri.
Karena kan konfigurasi masyarakat kita itu tetap saja pertimbangan politik itu.
Kelompok nasionalis dan kelompok Islam itu menjadi variable penting sampai hari ini.
Makanya saya yakin itu Muhaimin itu sadar posisinya bahwa dia akan diperebutkan oleh PDIP dan Gerindra.
Dan mungkin juga diperebutkan oleh yang lain karena posisi dia sebagai salah satu partai berbasis Islam.
Yang ya kalau yang satu lagi kan P3 sudah diambil sama KIB, PAN sudah diambil sama KIB, tinggalkan di luar tinggal PKB dengan PKS.
Nah, ada dua partai besar yang berpeluang jadi poros koalisi, yang punya capres juga, itu akan memperebutkan Caimin.
Makanya saya bilang mungkin minggu ini atau minggu depan.
Akan ada koalisi perjuangan untuk kebangkitan bangsa dibikin oleh Cak Imin gitu. Kalau dia ketemu dengan PDIP. Jadi.
Tapi yang perlu digarisbawahi adalah ini nggak bisa lama-lama menurut saya.
Yang paling banyak itu bikin dua poros koalisi.
Tapi kalau PDIP ikut serta nih ngambil satu teman, ini saya yakin akan.
Ada partai yang ketinggalan kereta.
Akan ada partai yang ketinggalan kereta.
Mau nggak mau dia akan terpaksa bergabung dengan sukarela atau terpaksa dengan koalisi yang sudah ada.
Karena kan ya nggak bisa, ini kan sumber dayanya bukan nggak terbatas, tapi sangat terbatas gitu.
Jadi kalau Gerindra cari satu teman, PDIP nyari satu teman lagi, ya partai lainnya akan ketinggalan kereta.
Ini akan repot kan gitu.
Oke, dan dari.
Simulasinya nggak bisa banyak ini. Jadi simulasi ini sangat sedikit, sangat.

Beberapa media saya bilang ini nggak perlu keahlian politik tingkat tinggi, ini cukup matematika SMP dan SD aja ini untuk bikin himpunan gitu.
Kalau bikin diagram Venn, bikin himpunan, nah koalisi itu ibarat himpunan.
Yang tersedia sekarang 35 partai untuk diotak-atik.
Dan kalau ada partai lain atau koalisi yang sudah tersedia ngambil partai lain, akan ada partai yang ketinggalan kereta.
Jadi kalau hari ini berlama-lama bicara gagasan, konsep, saya khawatir nanti akan ketinggalan kereta.
Jadi memang sudah harus menentukan kepada pembicaraan-pembicaraan yang lebih konkret.
Misalnya tujuan bersama, pembagian kekuasaan, dan lain-lain.
Oke, prospek duet Prabowo Caimin menurut Anda bagaimana?
Ya itu salah satu prospek yang masuk akal, karena itu kan gampang sekali bikin koalisinya.
Gerindra dengan PKB sudah selesai dan pasti Prabowo capresnya.
Dan cawapresnya kalau Caimin mau jadi cawapres terbuka saja untuk itu kan.
Itu sama kayak kita bicara Puan Imin misalnya, itu juga sangat terbuka.

Tapi kalau misalnya yang tadi partai tengah, PKB, PKS, Demokrat, itu diskusinya panjang sekali itu.
Diskusinya pasti panjang sekali itu karena semuanya akan berhak merasa jadi capres.
Kalau yang tadi yang kita sebutkan tadi nggak akan ada diskusi siapa capresnya.
Paling diskusi siapa cawapresnya.
Oke, oke, jadi prospeknya menurut Anda memang cukup jelas.
Tapi apakah itu kemudian bisa menghantarkan, katakanlah kalau misalnya Pak Prabowo maju kembali ini dengan menggandeng Pak Muhaimin Iskandar.
Peluangnya lebih besar juga.
Kendalanya sekarang kendalanya di PKB aja.
PKB-nya udah mau salaman apa enggak?
Kalau dari pidatonya Pak Prabowo udah bilang, Bismillah kita akan penuhi panggilan ini.
Berarti Pak Prabowo udah confirm banget.
Cak Imin yang masih muter-muter gitu.
Karena dia tahu nilai jual, dia harus ketemu satu partai lagi.
Jadi dia bisa memutuskan ke mana dia akhirnya harus berlabuh gitu.
Oke, Bung Daniel ada tambahan dari Anda, tanggapan?
Memang pada saat ini tentu.
Kita akan terus bicara hal hal yang konkret ya.
Tadi seperti disebutkan oleh Mas Hasbi.
Tapi yang jelas tentu semua partai sekarang dan semua tokoh capres dan cawapres.
Sedang melakukan kalkulasi politik secara matang.
Tentu tidak menginginkan gagal di pilpres termasuk pileg karena bersamaan.
Seperti kita ketahui bersama, tentu Partai Gerindra dan Pak Prabowo ingin sukses di dua tarikan nafas gitu.
Dan kalkulasinya tentu harus sangat matang.
Apalagi di 2024 ini adalah tadi disebutkan juga.
Tidak ada incumbent dan pertarungan akan sangat terbuka.
Nah, bagaimana Anda menanggapi kalau kemudian upaya penjajakan antara Gerindra dan juga PKB?
Atau Pak Prabowo dengan Pak Muhaymin ini juga bagian dari upaya.
Karena dalam dua kali pilpres PKB tidak bersama dengan Pak Prabowo Subianto.
Dan di Jawa Timur pun suara Pak Prabowo juga cukup jauh.
Apakah ini kemudian juga menjadi salah satu tanda bahwa memang Gerindra sangat serius?
Sangat berniat untuk menarik PKB yang bahasanya Bang Hasan tadi adalah sebagai partai rebutan begitu.
Untuk menuju ke Pilpres dua ribu.
Tapi dijawabkan nanti Bang Daniel, kita break dulu, kami akan segera kembali.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir.
tadi sudah banyak yang kita bahas
Setelah tukar cincin Prabowo dengan Caimin, satu hal.
baik kita masuk ke segmen terakhir tadi sudah banyak yang kita bahas
Pertemuan antara Prabowo dan juga Caimin diduetkan ini.
Seperti dipaksa begitu, pernikahan yang dipaksa begitu. Ini apakah ini
Secara pribadi atau ini ekspresi dari Partai Demokrat yang mungkin kecewa atau
Ini penting untuk kita sampaikan.
Kenapa nggak 17,39 atau apalah?
Ini kan sebenarnya ini sudah benar benar nggak jelas.
Ditambah lagi sebenarnya menggunakan data 5 tahun lalu untuk menghitung dinamika yang terjadi pada dua.
Ini lebih nggak masuk akal lagi.
Maka kita Indonesia ini akan menjadi satu-satunya negara dengan ya aturan seperti ini.
Menggunakan data 5 tahun lalu.
Nah, untuk itu makanya kami melihat bahwa ini akan masih sangat dinamis ke depan.
Tidak ada koalisi mau dibangun untuk kalah, begitu kan?
Nah, kita harus melihat juga indikator yang terjadi hari ini.
Ini misalnya, kalau dari sisi kami melihat misalnya contoh SMRC menempatkan ketum kami AHY di posisi keempat.
Begitu juga Indikator Politik Indonesia IP juga harus sama.
Ahy juga di posisi keempat.
Litbang Kompas yang nomor 5.
Tetapi artinya ke depan akan sangat dinamis bahwa apa pun ini dalam satu tahun lebih ke depan ini.
Ini potret ini bisa berubah.
Karena dinamika masyarakat dan apalagi kita tahu Anies, kemudian juga Mas Ganjar juga.
Tahun depan semuanya selesai.
Selesai, apakah masih bisa bertahan?
Elektabilitasnya itu tentu akan menjadi hitungan hitungan politik juga.
Jadi apa yang dilakukan oleh teman-teman memang tidak salah.
Kami juga lakukan.
Namun ya tentu tidak ada masalah dengan istilah-istilah tukar cincin atau kawin paksa segala macam.
Itu kan sebenarnya hanya juga pernyataan-pernyataan yang sifatnya kita ingin mengingatkan bahwa
Perjalanan masih cukup panjang untuk membangun komunikasi.
Kita tidak bisa melihat bahwa bahkan kita melihat KIB pun sebenarnya bukan suatu koalisi yang
Akan terjadi ke depan.
Kita melihat semuanya masih sangat mungkin.
Karena tadi itu kami melihat bahwa semangat perubahan ini sebenarnya cukup besar segmennya.
Dari tahun ke tahun, dari bulan ke bulan, ini menunjukkan gejala indikator bahwa ini meningkat terus.
Ketidakpuasan dan juga keinginan untuk perubahan.
Jadi soal gimmick itu saya rasa ya sama dengan tukar cincin itulah.
Kira-kira kan itu juga satu pernyataan idiom.
Yang saya rasa sah-sah.
Oke, jadi Anda melihat sah-sah saja kalau disebut ini sebagai kawin paksa.
Tapi begini, tidak takut Demokrat akan tertinggal seperti tadi prediksinya Bung Hasan bahwa akan ada partai yang bisa jadi kemudian tertinggal nanti di akhir?
Ya, saya berbeda sekali pandangan sama Bung Hasan, izin Bung Hasan.
Saya tetap melihat bahwa KIB sekali lagi juga tidak fix gitu ya.
Artinya kalau tinggal sisa sekian partai, tentu kita harus lihat dulu ke depan.
Saya masih sangat yakin, kami sangat yakin masih akan sangat cair, masih akan sangat dinamis.
Komunikasi akan terus.
Kemudian juga kita harus menghitung nanti momentum-momentum ke depan.
Terutama dalam situasi kita yang memang masih juga belum baik ya situasinya.
Tentu banyak sekali hal-hal yang menjadi tidak bisa ada faktor tunggal di sini bahwa sudah fix di sana, sudah fix di sini.
Jadi kita melihat sekali lagi, marilah kita masih banyak waktu untuk menyamakan persepsi pandangan.
Tentu kita harus sama dalam melihat dan mengadres isu-isu nasional.
Kalau kita sudah berbeda tentu agak sulit.
Tapi saya yakin tadi Bung Daniel juga bilang.
Pastilah ada titik-titik yang kita melihatnya sama dalam ke depan ini.
Sehingga sekali lagi kalau saya melihat apa yang terjadi sekarang ini masih dinamika di awal-awal.
Tahun depan saya sangat yakin ini akan bisa sangat konfigurasinya bisa sangat berubah.
Tapi saya rasa kembali semangatnya tentu akan ada yang tetap berpandangan bahwa apa yang sudah dilakukan oleh pemerintahan sehari ini adalah sudah baik, lanjutkan.
Tetapi posisi kami di sini dan juga akan mencari kawan-kawan yang sama.
Dengan pemikiran kami bahwa ke depan ini sangat butuh kita namanya perubahan dan perbaikan.
Baik, nanti soal konfigurasi perubahan akan dianalisis oleh Bung Hasan terakhir.
Saya ke Bang Daniel dulu.
Bang Daniel, bagaimana diingatkan oleh Bung Renanda bahwa masih sangat dinamis.
Jadi idiom kawin paksa ya sah sah saja.
Ya, memang politik sangat dinamis satu tahun ke depan itu pasti ya.
Tapi tentu seperti tadi saya sebutkan di awal dalam silaturahim, konsepsi dasarnya itu harus berbaik sangka.
Kalau kemudian membangun silaturahim dengan berburuk sangka, maka tidak ada rahim di situ.
Tidak ada persaudaraan di situ.
Tidak ada kesepahaman di situ.
Karena sudah diawali dengan buruk sangka.
Apalagi dengan idiom-idiom yang.
Saya pikir punya pejoratif gitu ya.
Yang penuh buruk sangka.
Dan saya pikir itu harus hati-hati terkait dengan itu.
Karena tentu kita semuanya dalam kontestasi politik ini, apalagi para politisi pada prinsipnya pasti akan bertemu.
Hari ini bisa berbeda, tapi kemudian beberapa momentum berikutnya bisa bertemu.
Punya kepentingan yang sama, punya.
Tujuan yang sama dan sebagainya.
Makanya kami terus berkomunikasi dengan PDI Perjuangan, dengan Ibu Megawati, kita terus berkomunikasi dengan
Nasdem, dengan PKS.
Demokrat dan semua partai.
Saya pikir itu intinya.
Oke, karena masih dinamis artinya.
Idiom kawin paksa kalau kemudian ini tidak.
Tidak berjalan antara Pak Prabowo.
Dengan Pak Muhaymin.
Bisa menjadi kenyataan dong, Bung.
Bisa benar artinya idiom ini?
Ya, tidak ada yang.
Dipaksakan, tadi saya sebutkan ya.
Cak Imin dan Pak Prabowo.
Pemilu yang tadi.
Menggembirakan, demokrasi yang
Menggembirakan secara teknis.
Politiknya tentu kita.
Berhitung dengan cermat.
Pilkada dan ini semuanya.
Dibicarakan dengan baik.
Terus terang misalnya Pak Prabowo.
Beliau sebagai capres.
Misalnya salah satunya.
Selama ini catatan kita ya tentu.
Adalah bagian yang
Dalam hal ini NU.
Kemudian Jawa Timur, Jawa Tengah.
Adalah bagian yang sangat penting.
Menjadi pertimbangan.
Pak Prabowo untuk diajak.
Maju dalam konteks.
Oke, jadi tidak ada.
Kalaupun duet Prabowo Muhaymin ini.
Menjadi sebuah kenyataan seperti yang disampaikan.
Oleh temannya Bung Renanda.
Kalau terjadi tentu tidak ada.
Kawin paksa di situ.
Karena tadi semuanya berangkat.
Dari niat baik.
Dan tulus tentu.
Untuk kebaikan bangsa dan negara.
Terakhir ke Bung Renanda.
Ada tanggapan dari Anda sebelum nanti saya ke Bung Hasan.
Ya, sekali lagi mungkin itu.
Saya rasa hanya Andi Arief mungkin yang lebih paham.
Dengan maksud itu ya.
Kita mau sampaikan bahwa sebenarnya.
Kita masih melihat bahwa.
Unsur-unsur prinsip-prinsip kesetaraan tadi.
Tentu harus menjadi hal yang kita kedepankan.
Nah, tentu hanya Cak Imin dan Pak Prabowo yang
Yang memahami persis apa yang sebenarnya dibicarakan.
Model kesepahaman seperti apa.
Tapi sekali lagi.
Demokrat tidak melihat itu sebagai sesuatu yang.
Harus dipermasalahkan karena memang sangat sangat.
Sangat wajar dan sangat baik.
Setiap pemimpin ini bisa berbicara.
Bisa bertemu, menyamakan pandangan.
Kita kan sebenarnya juga.
Kalau kita bilang tukar cincin itu juga dari mana itu sebenarnya.
Dasarnya kan idiom itu, tapi.
Sekali lagi kita jangan terlalu inilah dengan idiom-idiom itu.
Tidak ada maksud yang buruk tentu dari pihak kami.
Karena kami sangat dekat dengan Pak Prabowo.
Dengan teman-teman di Gerindra.
Tidak ada maksud untuk sifatnya negatif lah itu ya.
Ini kan biasalah gimmick-gimmick politik itu.
Kita ingin, apalagi Andi Arief kan terkenal lah.
Memang kawan kita satu itu.
Dia ingin dengan sentilan-sentilan dia itu membangun percakapan-percakapan.
Untuk dikembangkan. Tetapi sekali lagi semangatnya kita sangat dukung.
Siapa pun untuk saling membangun komunikasi.
Misalnya teman-teman PKS juga ingin membangun komunikasi dengan yang lain-lain.
Itu tentu tidak ada masalah buat kami.
Karena kami melihat bahwa banyak hal yang sebenarnya sudah.
Kami bisa samakan pandangan-pandangannya.
Oke, baik. Dan Demokrat masih mencermati.
Masih mencermati dengan baik ya Bung Renanda bagaimana.
Konstelasi politik yang berkembang sampai dengan saat ini.
Saya ke Bung Hasan terakhir. Bung Hasan.
Bicara soal konfigurasi, tadi Bung Rene katakan ini masih sangat bisa berubah.
Apakah Anda melihat itu juga hal yang sama?
Masih sangat berubah atau blok-blok itu sudah mulai terbangun?
Sehingga sudah bisa terbaca sebetulnya konfigurasi ini.
Akan seperti apa peta koalisinya ke depan?
Ya kalau saya sih gini.
Kalau orang politik tentu punya harapan-harapan.
Kalau kayak orang kayak saya di luar ini.
Nggak bicara harapan, tapi berbicara kalkulasi saja.
Kalau menurut saya sekarang ini.
Mengerucutnya sudah semakin jelas.
Jadi misalnya begini, walaupun bilang
KIB itu mungkin masih bisa berubah.
Ya kalau sudah hitam di atas putih masih bisa berubah.
Nanti maruah partai politik menurut saya hancur.
Mereka sudah hitam di atas putih gitu.
Kalau yang masih taruh gitu kan.
Kalau versi Daniel kan ta'aruf.
Itu masih bisa berubah, oke.
Atau yang versinya Caimin tukar cincin.
Itu taaruf sama tukar cincin aja itu udah beda persepsi ya.
tukar cincin itu masih bisa berubah oke
Masih bisa berubah, oke.
Kalau atau versi Partai Demokrat sudah kawin paksa.
Ya kawin paksa sudah mau dipaksa atau enggak kan.
Kawin sudah nggak bisa berubah.
Tapi kalau sudah hitam di atas putih menurut saya.
Kita harus berbaik sangka juga bahwa itu akan.
Akan berjalan seperti kesepakatan mereka.
Nah, pilihan-pilihan mengerucut ini kan.
Sebenarnya sudah kelihatan.
Kelihatan sekali bahwa misalnya Nasdem ingin jadi poros koalisi.
Di antara partai menengah.
Makanya mungkin dia akan punya.
Komunikasi yang sangat intensif dengan PKS.
Misalnya. Nah.
Arah-arah mereka berdua mendekat.
Dan ingin membuat koalisi itu sudah kelihatan.
Tapi baru dua.
Mungkin PKS juga ada komunikasi dengan Demokrat.
Tapi nggak tahu ya.
Tapi yang kita lihat di permukaan kan tidak begitu dalam.
Ya samalah dengan Gerindra juga.
Tapi kalau kita berhitung-hitung yang kalkulatif.
Yang paling bisa membuat koalisi itu memang tiga partai ini.
Dan porosnya menurut saya kemungkinan besar.
Kalau skenario tiga calon ya porosnya itu.
PDIP, Gerindra, dan Golkar.
Kalau ada poros keempat.
Itu akan diperebutkan dengan sangat serius.
Entahkah Demokrat yang mau jadi poros atau
PKB yang mau jadi poros atau
Atau Nasdem yang jadi poros.
Tapi menurut saya ya.
Yang partai-partai tengah ini nanti akan bergabung ke tiga poros.
Partai teratas tadi.
PDIP.
Gerindra dan Golkar.
Jadi nggak cair menurut saya.
Kalau misalnya ini masih digunakan dengan cara berpikir lama.
Misalnya mau sampai nanti di detik detik akhir baru kita.
Karena ini cair, nanti kita akan tunggu sampai detik terakhir.
Saya yakin satu atau dua partai akan ketinggalan kereta.
Karena yang lain pasca terbentuknya KIB menurut saya.
Akan berlomba-lomba untuk memastikan sesegera mungkin.
Bisa tanda tangan hitam di atas putih.
Persoalan koalisi.
Meskipun tanpa ada nama calon presiden ya.
Meskipun tanpa ada nama calon presiden gitu. Oke.
Baik, jadi partainya Bung Daniel.
Tidak berhenti sampai kemudian.
Penjajakan koalisi dengan PKB.
Partainya Bung Reinhard juga tetap harus.
Menjalin komunikasi lebih intens lagi.
Untuk kemudian menentukan akan ke mana.
Kemudian berlabuh di arah koalisi nanti.
Betul, betul Bung Renat.
Baik, kita akan tunggu.
Ya, tentu gini, banyak sekali yang kita sudah bicarakan.
Pemikiran-pemikiran dengan partai-partai lain.
Yang memang sudah kita bangun komunikasinya.
Sudah lumayan mendalam lah.
Mungkin kalau kita bilang sudah sangat dalam mungkin belum.
Tapi cukup mendalam lah.
Artinya kita juga sudah bisa melihat.
Pemikiran-pemikiran mereka ke depan.
Namun kita juga memahami bahwa kan sebagian juga.
Masih di dalam para koalisi pemerintah.
Ya tentu tanpa saya harus sebutkan.
Tentu tidak strategis lah.
Kalau jauh-jauh hari sudah.
Katakanlah punya pemikiran-pemikiran yang agak berbeda.
Tentu tidak mudah buat teman-teman itu.
Jadi sekali lagi kita melihat mencermati beberapa instrumen.
Yang harus kita perhatikan ke depan.
Faktor-faktornya itu tidak tunggal.
Tapi tetap kita semua meyakini pasti.
Semua poros mana pun yang akan dibentuk.
Itu pasti ingin punya daya kompetitif yang tinggi.
Harus menang, bukan hanya soal dapat tiket.
Kalau dapat tiket tapi kemudian pasti kalah.
Kita sudah pasti nih tiket.
Tapi kalah, tapi nggak apa-apa lah.
Yang penting kita masuk dulu.
Saya rasa udah kita harus tinggalkan itu.
Karena banyak sekali pembelajaran yang teman-teman partai politik dapat dari dulu.
Bahwa mendapatkan tiket bukan segalanya lagi hari ini.
Tapi bagaimana kita mendapatkan tiket dan punya peluang untuk menang.
Setidaknya tentu ya 50-50 lah minimal. Nah,
Untuk itu, ya tentu kita mencermati banyak hal yang belum bisa terjawab.
Dan belum bisa kita pastikan sekarang.
Itu kenapa menurut saya tidak mungkin lah dalam tahun ini sudah ada.
Koalisi yang fix begitu.
Ini perkiraan saya ya.
Baik, baik. Apakah ini sudah mengerucut atau masih cair?
Mari kita akan lihat tangga-tangga berikutnya.
Menuju ke Pilpres 2024 karena selalu ada momen yang baru.
Belakangan ini berkaitan dengan manuver para elit politik.
Apakah kemudian penjodohan Prabowo Caimin ini berlanjut?
Atau kemudian nanti bisa berubah lagi.
Mari kita akan tunggu lagi.
Apa kemudian dinamika yang akan berlangsung ke depan.
Terima kasih banyak Bang Daniel.
Bang Renanda, terima kasih banyak.
Dan juga terima kasih Bang Hasan Nasbi.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari.
Selamat malam, sehat selalu.